Komisi 2 DPR RI bersama pemerintah sepakat menghapus tenaga kerja honorer di instansi pemerintah.
Komisi 2 mengusulkan agar pemerintah memperluas bidang kerja tenaga untuk pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja atau P3K.
Ketua Komisi 2 DPR Ahmad Doli Kurnia menjelaskan kebijakan itu dilakukan agar para tenaga honorer mendapatkan kepastian status dan juga gaji.
Selain itu, hal itu juga untuk menekan biaya pemerintah yang semakin tidak terkontrol di bidang tenaga kerja honorer.
Pemerintah dan Komisi 2 pun akhirnya sepakat tidak ada lagi status pegawai selain pegawai negeri sipil dan pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja.
Komisi 2 juga mengusulkan agar pemerintah memperluas bidang tenaga kerja untuk P3K.
Bidang yang diperluas adalah yang tidak membutuhkan keahlian khusus sehingga dapat dijangkau oleh masyarakat.
sebelumnya kementerian pan rb bersama komisi dua dpr ri bersama p tiga k menjelaskan kebijakan tenaga kerja honorer dengan perjanjian kerja
Sepakat menghapus tenaga kerja honorer.
Pemerintah dan DPR sepakat hanya ada dua status pegawai, yakni PNS dan P3K.
Dulu kan sebetulnya memang ada kebijakan ya di setiap pemerintahan termasuk pemerintahan daerah itu boleh merekrut tenaga honorer.
Nah, tetapi kan kemudian itu tidak terkontrol ya.
Jumlahnya makin lama makin bertambah.
nah akhirnya tahun dua ribu enam belas

Jadi diminta kepada seluruh instansi termasuk pemerintah daerah untuk tidak lagi merekrut tenaga honorer.
Ya, penggajiannya juga menimbulkan masalah karena dana dari pemerintah daerah termasuk koordinasi dengan pemerintah pusat juga tidak memungkinkan.